Dan langsung saja sudah terhubung bersama kami lewat sambungan telepon ada Wakil Ketua DPR RI, Fahri Hamzah.
Bang Fahri, selamat sore.
Selamat sore, assalamualaikum.
Bang Fahri, kalau Anda tadi menyebutkan dalam konferensi pers begitu,
Nazar ini sepertinya sedang marah, sedang depresi, sedang terpojok, makanya ia menyebutkan nama Anda.
Tapi bukannya menurut Anda ketika terpojok orang akan berbicara jujur?
Tanggapan Bang Fahri?
Ya, masalahnya kan dia seharusnya dipenjara sampai.
Karena pohon kasusnya itu banyak sekali.
Tetapi kemudian dia itu hanya dituntut untuk satu pohon kasus inti, yaitu Wisma Atlet ya, dan TPPU-nya.
Sementara kemudian 162 kasus dia itu dia seperti lepas.
Dan tiba-tiba beredar surat jaminan dari KPK bahwa dia akan mulai asimilasi dan bebas.
Lalu ya saya ungkap itu kepada publik.
Karena ini bernuansa persekongkolan gitu.
Apakah dengan pengungkapan itu menjadi pemicu pada akhirnya Nazaruddin mengatakan atau menyebut nama Anda, Bang, dalam persidangan?
Ya pastilah orang mau bebas tiba-tiba harus kembali sampai 2025 kan pasti marah.
Gitu loh. Jadi ini problem dia.
Karena dia yang punya kasus, tetapi dia ada yang bersekongkol untuk membebaskan dia.
Ini orang harusnya dihukum seumur hidup kalau dilihat dari jumlah kasusnya.
Bahkan lebih dari itu gitu loh.
Jadi tidak ada penyebab lain, Bang?
Jadi dia marah, nggak ada dasarnya itu.
Jadi nggak ada faktanya, nggak ada datanya.
Oke, ini sepertinya saling menyebut satu sama lain.
Kemudian apa langkah yang akan dilakukan Bang Fahri?
Saling menyebut nazar itu sudah dipakai mulutnya sejak tahun 2009.
Dipakai mulutnya untuk nyebut orang.
Berarti ini artinya Bang Fahri akan melaporkan pencemaran nama baik tidak?
Saya lagi menunggu karena saya lagi berkoordinasi dengan beberapa pihak ya.
Karena kalau menurut saya Nazar dan kawan-kawannya ini sudah menjadi penyebab dari.
Apa namanya, keamanan nasional ya.
Kerawanan dan keamanan nasional.
Ya, apalagi di tahun politik.
Menurut saya kelompok ini menurut saya itu harus dihentikan dan harus diusut tuntas.
Karena mereka menjadikan isu korupsi ini hanya untuk main-main saja.
Mereka nggak serius memberantas korupsi.
Dan mereka menjadikan panggung nasional ini untuk huru hara saja.
Mereka yang tidak serius ini maksudnya KPK, Bang?
Siapa pun dia, kita harus berani mengungkap mereka ini.
Sebab ini sudah menjadi skandal.
Kemudian nantinya jika Bang Fahri akan benar menyampaikan laporan atau memberikan laporan pencemaran nama palsu begitu.
Apalagi langkah lain yang akan dilakukan?
Apakah akan tadi Bang Fahri bilang memberikan bukti-bukti terkait dengan Nazaruddin begitu?
Alhamdulillah sudah ada pansus angket yang sudah punya temuan.
Dan temuan ini adalah kesaksian-kesaksian di bawah sumpah dan data-data.
Sebentar lagi kita akan mendapatkan audit keuangan negara yang akan disampaikan oleh BPK.
Ini semua adalah temuan-temuan tentang bagaimana rekayasa hukum itu diselenggarakan gitu.
Nah, kalau kita serius untuk menjadikan negara ini negara hukum dan penegakan hukum yang baik, yang serius.
Saya kira harus ada yang berani.
Untuk melakukan investigasi secara mendalam tentang kasus kasus ini gitu.
Dan saya berharap ya, terutama penegak hukum inti kita, kepolisian dan kejaksaan.
Mau mengambil sikap untuk memproses temuan daripada angket itu.
Dan nanti saya bisa menambahkan data-data sehingga ketemulah ya akar dari persoalan kita selama ini.
Mana yang benar, ya, mana yang serius.
Mana yang jujur.
Mana yang main-main hanya bikin ramai pakai mulut orang untuk menutupi kasus tertentu dan membuka kasus tertentu.
Itu saya kira yang harus dibuka.
Sebab capek bangsa ini main-main begini, tapi nggak ada hasilnya gitu.
Oke, tapi dalam setiap persidangan, pernyataan apa pun yang dikeluarkan oleh siapa pun dalam persidangan.
Begitu ini akan menjadi temuan.
Yang kemudian KPK biasanya selanjutnya akan memeriksa pernyataan, mungkin salah satunya menyebut nama Anda ini.
Jika dipanggil nantinya Bang Fahri.
Nggak bisa begitu cara manggil orang, ya.
Karena nggak ada kasusnya.
Mulut nazar bukan hukum.
Oke, kemudian upaya.
Ini kalau menurut saya adalah mulut persekongkolan.
Karena dia menutup sebagian kasus, membuka kasus lainnya.
Itu kelakuan dia terus-menerus begitu.
Oke, berarti upaya.
Saya kira nanti harus kita bongkar semuanya.
Selanjutnya berarti upaya Bang Fahri untuk membalas Nazar ini apakah akan membongkar yang ditutupi
Saya bukan orang yang punya salah ya.
Yang saya akan lakukan adalah.
Saya berharap bangsa kita ini belajar untuk menemukan kesejatian di dalam peristiwa-peristiwa yang kita hadapi.
Kalau Nazar ini kan apa namanya persekongkolan dia.
Karena nggak ada yang apa yang dia katakan tuh nggak ada buktinya.
Dia cuma dipakai mulutnya untuk ngancam orang, untuk nakutin orang.
DPR itu sampai semua orang tiarap itu.
Karena orang pasti berhubungan dengan Nazaruddin.
Dia kan bendahara umum dari partai berkuasa, ya kan.
Ya, dia juga memimpin fraksi ya dari partai berkuasa juga.
Tentu banyak kasus-kasus yang dia ketahui dan dipakai mulutnya untuk nyebutin nama orang.
Dan dianya mau dibebasin.
Padahal dia adalah pelaku utama.
Pelaku utama seperti ini kan harus dikejar.
Harusnya dihukum seumur hidup gitu loh.
Bukannya malah dibebaskan.
Nah, pengungkapan saya, mengungkap bahwa dia akan dibebaskan ini yang bikin dia marah.
Saya akan lawan terus.
Oke, mengutip sedikit tidak membalas.
Tapi Abang dalam konferensi pers sempat menyampaikan akan memberikan bukti-bukti lain ini.
Terkait dengan kasus yang menimpa Nazaruddin saat ini.
Apa bukti yang akan dibawa oleh Bang Fahri? Ada.
Ada banyak bukti yang menunjukkan bahwa ini adalah persekongkolan.
Dan persekongkolan ini karena berani mulai mengincar saya.
Ya saya akan hadapi gitu loh sebagai sebuah persekongkolan.
Saya akan menyiapkan bahan untuk membongkar persekongkolan ini.
apa buktinya bang
Persekongkolan ini tidak saja merugikan orang per orang dan kelembagaan.
Persekongkolan ini merugikan bangsa.
Oke, apa buktinya Bang Fahri?
Mungkin bisa dibagikan ke kita.
Halo, selamat sore Fahri Hamzah.
Baik, sepertinya sambungan komunikasi kita dengan Fahri Hamzah, Wakil Ketua DPR RI, terputus.
Kita sudah tersambung lagi?
Saya dapat informasi sudah tersambung lagi.
Bang Fahri, selamat sore.
Bang Fahri, bisa Anda ceritakan tadi sudah membeberkan ada bukti persekongkolan dan segala macamnya.
Apa salah satu bukti yang mungkin bisa Anda bagi kepada kita?
Ya, buktinya itu sebenarnya sudah sangat banyak sekali.
Ya, terutama bagaimana seorang yang merupakan pelaku utama, kasusnya begitu banyak.
Ya, orang itu bebas disuruh bernyanyi oleh penegak hukum.
Tapi tiba-tiba pelaku utama yang seharusnya bukan cuma dihukum seumur hidup.
Harusnya orang itu dihukum mati.
Tapi kok malah mau dibebaskan gitu.
Ini kan persekongkolan.
Masa kita nggak bisa mengerti bahwa ini persekongkolan gitu.

Persekongkolan artinya Bang Fahri akan menyebutkan nama lain begitu yang juga terkait dengan kasus bersama Nazaruddin?
Ya, saya tahulah cerita Nazar.
Saya kan pimpinan Komisi 3, dia kan bendahara di tempat dia kan.
Saya tahu kelakuan dia dari awal lah.
Saya ngerti, makanya saya punya firasat sejak awal ini orang banyak masalah.
Anda tahu itu pimpinan.
Pimpinan KPK pernah bertemu dia dan sudah disidang etik, ya kan.
Anda tahu juga dalam angket kemarin salah satu pimpinan KPK disaksikan terima uang dari Nazarudin kan.
Anda tahu juga Nazar ini sering menyebut nama pejabat-pejabat tertentu.
Lama-lama dia diam karena ada persekongkolan juga.
Ini yang begini-begini ini banyak datanya gitu.
Oke, kemudian fakta dan juga data yang mungkin nantinya Bang Fahri
Sudah miliki akan dibawa ke mana, Bang?
Cukup dengan memakai data temuan awal pansus angket saja, saya kira banyak yang bisa dibongkar tentang Nazaruddin.
Oke, berarti ini artinya.
Itu aja dulu, nggak usah yang lain-lain.
Yang lain ini ada banyak orang belum mau bicara aja.
Intinya adalah karena Nazar adalah pelaku utama, pemain kelas beratnya.
Tiba-tiba dia mau dibebaskan, itu saya kira adalah skongkol dan skandal dalam dunia hukum kita sekarang ini gitu.
Berarti ini artinya ada dukungan dari pansus angket terhadap menyeruaknya nama Fahri Hamzah dari pihak Nazaruddin?
Angket sudah berhenti, tetapi dia sudah ada temuan.
Temuan ini harus di follow up oleh semua lembaga penegak hukum.
Kepolisian, kejaksaan, KPK sendiri harus dan wajib memfollow up ini.
Dan sudah banyak bukti buktinya di sana.
Termasuk bahan yang saya bawa tadi, kesaksian di bawah sumpah, itu sudah diserahkan juga kepada penegak hukum.
Sebagai bagian dan lampiran dari laporan pansus angket.
Saya kira sekongkol ini harus dibongkar, saya kira.
Baik, kita tunggu ke depannya seperti apa langkah hukum yang mungkin akan diambil oleh Bang Fahri terhadap kasus ini, terhadap insiden ini.
Bang Fahri Hamzah, Wakil Ketua DPR RI, terima kasih telah bergabung bersama kami.